Kayak ketinggalan.
Dah. Pakai ada acara lupa lagi.
Jangan-jangan gue tinggal di sini sendirian.
Biasa, naruhnya paling selipan.
Ah, ada aja boy.
Iseng kali di sini sendirian.
Juga ya.
Kita kudu ngejalanin dan ngamalin itu, Pi.
Nah, dengan istighfar.
Insya Allah kehidupan kita akan terjaga.
Kita bisa terhindar dari bencana dan bahaya.
Petaka yang akan menimpa kita.
Neng.
Neng, mau Al-Quran ini ndak?
Teteh mah pasti udah lupa ya.
Kan semuanya teh udah punya teh masing-masing.
Ya, siapa tahu nenek butuh untuk yang lain.
Buat siapa ya?
Eh, Neng, tapi kan ini warnanya cocok untuk perempuan.
Ya udah teh, nggak apa-apa.
Soalnya emak Bang Apoy mah udah Neneng anggap seperti emak sendiri.
Hitung-hitung latihan sama calon mertua.
Neng, maaf ya, Neng.
Kita jadiin.
Ternyata.

Saya juga lagi butuh Al-Quran baru nih.
Eh, kalian kenapa semuanya pada di sini?
Enggak, Ce. Ini lagi mau ke asrama kok.
Eh, sebentar dulu. Ini kenalin, ini Bu Linda.
Bu Linda ini yang nantinya bakalan bantuin Cedio di sini.
Neng aja yang bantuin, Ceu, nggak apa-apa.
Neneng baik sekali ya.
Ayo tuh, Bu, silakan.
Parah, keliwatan suul adab si Fengki.
Emang tidak punya adab, tidak punya adab parah.
Keliwatan, tidak punya peri kemanusiaan.
Tidak punya pikiran, tidak punya akal sihat.
Farah emang itu orang Farah.
Kenapa pada sekut?
Anti-anti pikir ana makrum.
Anda tidak magrum.
Itu satu orang itu yang parah.
Magrum, magrum semua dia tuh.
Su'ul adab, tidak ada pikirannya.
Tidak ada akal sihatnya.
Tidak ada akhlaknya.

Biar Pakde tahu.
Masuk ke neraka urutan nomor berapa?
Suul adab itu si Funky suul adab.
Eh, gimana sih?
Alafu, Ana juga mau turun.
Ya, kalau udah naik harus bayar, Bang.
Nggak boleh gitu.
Alafu ana tidak punya fulus.
Kalau gak ada duit jangan naik angkot.
Ana bayar pakai doa.
Ana doain antum bisa beli beras.
Beli beras aja pakai duit, Bang.
Nggak pakai doa.
Ana sedang tidak mau berdebat.
Berdebat itu membuang-buang tenaga.
Anda sedang puasa.
Ya, semoga berkah.
Adab memang adab.
Orang udah gak waras kali ya.
Tidak ada pikirannya.
Tidak ada akhlaknya.
Ini penting.
Penting.
Katorang dua harus cari cara bagimana si Mamot sama ana buahnya.
Jangan sampai injak ini tempatnya.
Dan satu lagi.
Jangan sampe dorang ganggu beta punya nona rambu lurus.
Penting banget play.
Pasar dikuasain sama Mamot.
Abis digontek.
Siapa juga mau dapa gulung.
Ya Allah, lu berdua kenapa?
Siapa yang mau jewer kuping lo?
Kira jewer.
Anterin Mina ke bank.
Ya Allah, terima kasih.
Beta antar juga.
Terima kasih, Mama e.
Punya ah. Ti, lo kenapa sih? Kayaknya ada sesuatu nih.
Oh, ini Dimas lagi nih pasti.
Ya kan? Dimas kan?
Jangan bilang Al-Qurannya itu dari Dimas.
Tuh kan bener.
Nih ya, gue jadi makin penasaran deh.
Kira-kira apa ya yang bakal Dimas lakuin lagi buat narik perhatian lo?
Ngomong apa tuh kamu? Penasaran, penasaran ndak.
Ya Allah, akhirnya Nona Nina rambu lurus mau beta antar.
Ganteng-ganteng sedikit dolo.
Udah ganteng de.
Ini mau antar nona rambu lurus. Hah?
Aduh, ya Allah, akhirnya dia dudu juga.
Waduh, kenapa Nina Bobo yang duduk?
Aduh, mama.
Kenapa nggak mau ngantar saya? Ah, sebab.
Tapi mama e, Nona Nina rambut lurus, dia kenapa seng ikut?
Gitu ya, Mama. Sekarang jalan ya.
Aduh, kenapa Nina Bobo yang beta.
Eh, lu kenapa sih, Poy?
Ribet banget gue liat dari tadi.
Apaan sisir?
Iya, kayak ketinggalan dah.
Hilang dah.
Gue bentar sini ya.
Iya, tunggu bentar.
Elah, pakai tinggal lagi.
Pakai ada acara lupa lagi.
Jangan-jangan gue tinggal di sini sendirian.
Nyelip kali, kagak lupa itu mah.
Naruhnya paling selipan-selipan buku.
hah nggak ada aja boy
Ah, ada aja boy. Iseng kali sini.
Lupa adalah tanda-tanda kiamat.
Itu tanda-tanda kiamat.
Kiamat sudah dekat.
Kiamat sebentar lagi.
Lagi datang, lagi datang.
Hei, ahli neraka.
Bang, ke pesantren An-Nur berapa duit?
Wah, mahal itu, Bang.
Itu kan jauh.
Nanti ana bayar kalau udah sampai di pesantren An-Nur.
Bentar, saya hitung dulu, Bang.
450 ribu, Bang.
Antum jangan korupsi ya.
Antum tahu sebesar apa dosa untuk orang korupsi?
Yaelah, malah ceramah.
Kalau kagak punya duit, jangan naik ojek, Bang.
Susah amat sih.
Ana tidak akan naik ojek.
Apalagi ojek antum.
Kaki ana kram lagi.
Ya Allah, mana jauh.
Gak ada yang pijit.
Aduh, ini joknya kok keras banget sih.
Aduh mama e, ini motor soalnya udah lama, mama.
Tapi dia tetap masih keras.
Aduh, lihatnya ke depan ya.
Lagian cepetan dong bawa.
Ngebut.
Lambat banget sih.
Udah kayak keong aja jalannya.
Ini beta su tindis gas macam bagini sampe urat tangan ini.
Dapa lia ni, Mama e.
Ih, jangan lihat ke belakang.
Ke depan aja.
Lihat jalan tuh sana depan.
Awas ya kalau lihat lagi.

Eh, lepaskan saya.
Saya sedang mengejar ahli neraka.
Jemaah sudah menunggu Anda, Wali Sinar.
Iya, betul Wali.
Jemaah kiamat menunggu saya.
Ini lebih penting.
Ini lebih penting.
Pergi juga tuh dedemit.
Jangan suka kebanyakan ngeliat ke belakang.
Beta lupa, mama e.
Kamu tungguin di sini ya. Siap, Mama.
Dan jangan sekali-kali suka nengok ke belakang.
Kayak tadi tuh.
Kalau enggak saya bilangin emak.
Aduh, beta lupa lagi.
Serba salah lagi.